Musim hujan yang panjang menambah faktor penularan bakteri Leptospirosa yang membuat
Penyakit leptospirosis meningkat. Genangan air dan banjir membawa bakteri ini. Dari data Dinas
Kesehatan Provinsi Jawa Timur, kasus leptospirosis pada 2022 tercatat ada 606 kasus. Tren penularan.
Meningkat karena sampai 5 Maret 2023 saja, jumlahnya sudah mencapai 249 kasus. Namun
Menurut Kepala Dinkes Jawa Timur, Erwin Astatriono, banjir bukanlah satu-satunya faktor.
Menurutnya, kontaminasi urin dari tikus, sapi, babi yang ada di sekitar manusia juga menjadi sebab.
Ia juga mengingatkan kontak erat pada binatang ternak juga bisa menjadi sumber infeksi.
Tanda-tanda umum seorang terjangkit penyakit ini adalah demam, badan terasa lemah, mata merah,
Sakit kepala, kekuningan pada sejumlah bagian tubuh, dan nyeri pada otot betis. Pada gejala
Lanjut bahkan sampai sesak nafas dan muntah darah. Masyarakat diminta segera mendatangi.
Fasilitas kesehatan ketika muncul gejala-gejala tersebut. Dari

dengan 204 kasus. Bahkan 6 orang di antaranya dinyatakan.
Meninggal dunia. Kemudian Kabupaten Probolinggo ada 3 kasus dengan 2 orang meninggal dunia.
Gresik 3 kasus, Lumajang 8 kasus, Kota Probolinggo 5 kasus, satu di antaranya meninggal dunia.
Kemudian Sampang 22 kasus dan Tulungagung 4 kasus. Menurut Riri Yudastuti, ahli zoonosis.
Fakultas Ilmu Kesehatan Unair Surabaya, leptospirosis memiliki angka tingkat fatalitas.
Kematian tinggi. Terlebih pada kelompok rentan seperti lansia, anak-anak, dan ibu hamil.
Ditambah lagi dengan tingkat pengetahuan masyarakat terkait penyakit ini rendah.
Sehingga pada banyak kasus terlambat mendapatkan penanganan medis yang memadai.
Bakteri ini akan menyerang ke saluran darah dan akan menuju ke saluran apa ke pembuluh hati.
Yang terkena penyakit ini, salah satu tandanya adalah hampir sama dengan hepatitis.
Artinya dia akan berwarna kekuningan di beberapa tempat ya, dan dia akan demam dan sebagainya.
Dan penyakit ini mempunyai case fatality rate yang cukup tinggi untuk beberapa orang.
Terutama yang sudah manula, anak-anak, ataupun pada orang yang sedang sakit atau ibu hamil dan bisa mematikan.
Gaya hidup bersih dinilai menjadi cara pencegahan utama.
Bagi masyarakat yang memiliki binatang peliharaan, diharuskan menjaga kebersihan kandang dan sanitasi.
Pasalnya, tidak menutup kemungkinan binatang peliharaan rumahan terpapar bakteri ini sehingga menulari pemiliknya.
Kenapa kok meningkatnya di musim hujan kan?
Karena memang urin dari hewan penderita dan penyebar ini ada di dalam genangan air, kemudian banjir dan sebagainya. Nah, kalau hewan-hewan kita
Ini juga kontak dengan genangan atau air banjir yang terkontaminasi leptospira tentu bisa terkena juga.
Bahkan juga penularannya kan juga secara oral ya, makanan atau air minum yang terkontaminasi urin dari penderita leptospira itu tadi.
Dian mengungkapkan, ciri hewan yang terpapar bakteri ini mirip dengan manusia.
Ia meminta pemilik jangan segan datang ke dokter hewan untuk memastikan diagnosis.
Dian mengimbau agar pemilik binatang peliharaan menggunakan sarung tangan berbahan karet ketika membersihkan kandang.
Kemudian, mencuci tangan dengan sabun dan air mengalir setelahnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.